Sejak 2018 yang lalu, pemerintah menganjurkan agar setiap pemilik anjing bisa memasukkan microchip ke dalam tubuh anjing.
Rencananya adalah untuk bisa mempermudah tracing identitas dan juga catatan kesehatan dari hewan peliharaan tersebut.
Namun, seberapa efektif ya?
Pada Oktober 2018, Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan dan Pertanian DKI Jakarta.
Meluncurkan program pemasangan microchip pada anjing sebagai upaya mengendalikan penyakit rabies.
Hal ini sejalan dengan Pergub nomor 199 tahun 2000.
Bahwa pemilik atau pemelihara hewan penular rabies wajib memasang microchip di dalam badan hewan.
Pelaksana tugas Kepala Dinas KPKP DKI Jakarta Suharini Eliawati menjelaskan.
Microchip yang disuntikan pada anjing bisa dipindai dengan mudah menggunakan telepon genggam.
Untuk melihat data mengenai hewan.
Mulai dari identitas pemilik hewan yang bersangkutan seperti nama dan alamat.
Ras anjing, hingga riwayat kesehatan dan vaksinasi rabies.
Dengan adanya pemasangan microchip, kita akan lebih bagus melakukan mempunyai data populasi.
Data populasi dan kesehatan hewannya. Ini kita akan mempunyai gambarannya. Nah,
Data ini nanti terus terang saja akan kita gunakan dalam proses surveillance.
Dan dalam proses pengambilan.

Pemasangan microchip dinilai penting karena meski sejak 2004 ditetapkan sebagai daerah bebas rabies,
DKI Jakarta tetap dikelilingi wilayah yang belum bebas rabies.
Di sisi lain, keberadaan microchip yang telah didukung kecanggihan teknologi RFID.
Atau Radio Frequency Identification juga mampu memudahkan identifikasi kesehatan.
Dan kelayakan hewan peliharaan.
Sehingga efektif menekan potensi.
Penyebaran penyakit karena dapat dicegah dan dikendalikan lebih awal.
Bobby merupakan salah satu pecinta sekaligus pemilik anjing.
Yang sebelumnya telah menandai dan mengidentifikasi peliharaannya dengan metode tato.
Namun, melihat tato dapat menghilang dalam kurun waktu satu tahun.
Dalam waktu dekat, Bobby akan segera memasangkan microchip ke tubuh hewan-hewan peliharaannya.
yang perlu itu mikrochip
Microchip itu supaya hewan itu teridentifikasi.
Nah, kita juga selain microchip mesti ada database.
Software atau aplikasi database yang memuat sejarah, maksudnya.
Apa ya kita bilang ya, catatan-catatan.
Seperti silsilah, ya, seperti nama pemilik.
Lalu kesehatannya sudah berapa, terakhir ke dokter hewan kapan.
Dan apakah sudah divaksin atau belum.
Vaksin itu kan penting sekali sekarang ya, terutama vaksin rabies ya.
Bobi telah memiliki alat suntik berisi microchip yang berukuran satu butir beras.
Atau 12 hingga 15 mm.
Namun dirinya akan membawa ketiga anjingnya ke dokter hewan.
Yang lebih ahli untuk melakukan vaksinasi dan memasang microchip.
Microchip nantinya dipasang di bawah jaringan kulit anjing di antara area leher dan bahu.
Clarissa Aradia, Daud Thompson, Jakarta.